Bupati Kabupaten Jayapura Jumat malam telah mengubah status bencana banjir bandang di Jayapura dari tanggap darurat menjadi masa transisi darurat.
Hal ini sesuai peraturan yang berlaku dan akan diterapkan selama 4 bulan ke depan.
Bupati Jayapura Mateus Awaitau mengatakan pada masa transisi darurat pihaknya akan berfokus pada penanganan pengungsi yang berada di posko pengungsian.
Saat ini jumlah pengungsi tersisa 4.941 pengungsi dari sebelumnya yang mencapai 6.500 orang.
Selama masa transisi darurat, warga yang diperbolehkan berada di posko pengungsian adalah warga yang rumahnya rusak berat atau terbawa banjir bandang.
Kita sudah melewati masa tanggap darurat dan kita masuk pada masa transisi darurat.